Sepekan terakhir publik dikejutkan dengan penggerebekan studio yang diduga lokasi pembuatan.
Film porno di kawasan Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Dari penggerebekan, 5 orang ditangkap.
Dan ditetapkan sebagai tersangka. Mereka adalah IR sutradara, CAS kamerawan, AIS editor, AT sound.
Engineering, dan perempuan SE, sekretaris sekaligus pemeran. Modus para tersangka adalah memproduksi
Lalu mengunggahnya ke situs khusus dan bagi yang ingin menonton harus membayar iuran berlangganan.
Polisi menyebut studio film porno ini beroperasi sejak tahun 2022 dengan produksi 120 film dan
Diperkirakan hasilkan 500 juta rupiah. Studio film porno versi tersangka sutradara IR melibatkan
Pemeran, yakni 11 pemeran wanita dan 5 orang pemeran pria. Pada Selasa 19 September, setelah
Pemanggilan kedua dan ancaman bakal dijemput paksa, 12 pemeran di kasus studio film porno itu akhirnya
Memenuhi panggilan polisi. Dari keterangan Direktur Reskrimsus Polda Metro Jaya Kombes Pol Ade Syafri.
Simanjuntak. Sebanyak 8 pemeran wanita dan 4 pemeran pria hadir diperiksa, sementara 3 pemeran wanita dan seorang pemeran pria tidak hadir.
Hadir dengan alasan beragam. Pasca pemeriksaan 8 orang talent wanita maupun saat 4 orang talent.
Pria ini kita akan melakukan pemeriksaan terhadap ahli yang kita libatkan dalam penyidikan dugaan tindak pidana.
Yang terjadi mulai dari ahli ITE, ahli pidana maupun ahli di bidang pornografi. Perputaran uang di industri film porno.
Di dunia mencapai triliun rupiah dan diduga membuat para tersangka tergiur menyelami bisnis haram ini.
Namun perputaran uang besar industri pornografi diduga tidak serta-merta bisa dinikmati studio.
Film porno besutan sutradara IR. Muammar MK, penulis buku Jakarta Undercover, menyebut dengan ongkos
Produksi 120 episode yang dibuat para tersangka, sementara penghasilannya hanya 500 juta rupiah.
Bisa dipastikan studio film porno.
Sutradara IR merugi. Nah, ini menarik, justru terjadi kebalikannya kalau menurut saya, karena kalau ini
Industri film harusnya dalam kurun waktu setahun dengan total produksi 120 judul film dengan rata-rata.
Durasi 1 sampai 1,5 jam dan hanya kemudian secara distribusi itu cuma menggunakan tiga kanal dan.
Kemudian dalam setahun itu cuma menghasilkan 500 juta, itu kecil ternyata, tidak menggiurkan sebenarnya buat ini.
Lebih lanjut, Muammar MK mengungkapkan.
Motif awal para produsen film porno mungkin adalah ekonomi, namun bukan tidak mungkin para pemeran.
Hanya ingin mencari sensasi dan menaikkan pamor mereka. Ada yang orang kemudian memang mencari jalan.
Pintas, bagaimana kemudian dia cepat populer dengan tadi, dengan terlibat di beberapa video yang sifatnya dewasa.
Ini gitu. Ada beberapa milih. Meski studio film besutan sutradara IR disebut merugi, namun
Pasar film dewasa di dunia begitu besar. Saat ini setidaknya ada 30 juta situs film porno ada di
Jagat maya. Pemerintah melalui Kementerian Kominfo baru mampu memblokir 700 ribu di antaranya, atau
Sekitar 2% dari situs yang ada. Tim Liputan CNN Indonesia.